Mengisi perut ketika sahur bisa Anda lakukan di luar rumah, tentunya dengan harga yang pas di kantong.
Salah satu lokasi populer yang bisa Anda jadikan pilihan yaitu kawasan Blok M Jakarta Selatan yang menjual hidangan gulai.
Selain harganya yang memang ramah banget di kantong gitu ya.
Ini berbagai jajanan juga mudah ditemui di lokasi yang satu ini.
Betul sekali Reza, salah satu hidangan gulai di kawasan Blok M Jakarta Selatan populer dengan sebutan gulai tikungan.
Sebab lokasinya yang berada di beberapa tikungan di Jalan Mahakam.
Lokasi kuliner satu ini cocok menjadi pilihan Anda yang sedang mengirit pengeluaran.
Karena satu porsi gulai di sini bisa Anda dapatkan dengan hanya Rp10.000 saja.
Selain gulai, aneka makanan seperti nasi goreng dan juga jajanan tersedia di sini.
Gulai tikungan sendiri buka dari jam 5 sore hingga jam 4 pagi.
Sehingga lokasi kuliner ini cocok sebagai pilihan.
Untuk berbuka dan juga sahur.
Dan sudah ada rekan kami, Naufal Zakwan, yang akan mengajak kita kulineran sahur di Gultik nih. Selamat pagi, Naufal. Ya, gimana keadaan di sana Gimana? Halo, selamat pagi Reza dan juga Ayu. Dan Bisa
Diceritakan kepada kami ya. Sepertinya yang di studio udah puasa belum ya? Silakan. Semoga udah pada sahur ya. Dan memang pertama saya ingin mengucapkan selamat menyantap santapan sahur bagi seluruh pemirsa CNN Indonesia di mana pun kalian berada.
Dan kali ini saya sudah berada di kawasan Jalan Mahakam, tepatnya di Blok M Jakarta Selatan.
Di mana kuliner yang paling unik yaitu adalah kuliner gulai tikungan.
Karena memang di Jalan Mahakam ini banyak sekali tikungan yang memang di setiap sudut tikungannya menjual gulai.
Dan tidak hanya gula yang dijual di sini.
Jajanan-jajanan seperti sosis dan juga bakar-bakaran lainnya itu ada di sini, Reza dan juga Ayu.
Nah, selain itu, selain gulai juga ada nasi goreng yang memang dijual.
Namun beberapa makanan di sini juga bisa Anda temui ketika sahur.
Nah, salah satu warga atau pembeli yang sudah ada di sini, saya akan mencoba untuk mewawancara dan juga berbincang dengan salah satu warga di sini.
Yang memang sudah menyantap gulai.
Nah, saat ini saya sudah berhubung dengan salah satu pembeli.
Mas, boleh perkenalkan namanya siapa?
Oke, Mas Aldio, kalau boleh tahu kenapa nih memilih menu sahur gulai tikungan di Jalan Mahakam ini?
Karena harganya yang cenderung murah ya dan mengenyangkan.
Dan di sini juga banyak pilihan, jadi bebas memilih mau makan apa saja untuk sahur kali ini.
Gitu ya, Mas. Oke, selain itu.
Sebelumnya udah pernah ke daerah Blok M sini belum untuk nyicipin gultik?
Sudah, sudah pernah, sudah pernah.
Yang menjadi andalan ini kan ada banyak, ada nasi goreng, ada jajanan-jajanan, dan juga ada gulai tikungan.
Yang menjadi daya tarik yang paling suka sama Mas Aldio apa?
Daya tariknya ya gulai tikungannya sih, Mas.
Karena ya spesialnya di sini ya kan karena gultiknya.
Jadi ya mau memilih yang lain juga lebih baik gultingnya aja sih.
Oke, terima kasih Mas Aldio, selamat melanjutkan santapan sahurnya ya.
nah jadi memang di daerah bula kamsiri ya

Ada gulai tikungan, melainkan juga jajanan lain seperti nasi goreng dan juga berbagai macam bakaran lainnya.
Nah, seperti yang Anda lihat di belakang saya, di sini sudah ada gerobak dari gulai tikungan yang menjual tidak hanya gulai tikungan.
Seperti ada sate ampela di sini, mungkin Reza dan Ayu juga mau mencicipi ya.
Ada usus juga di sini.
Ya, Mas, aku izin buka ya untuk yang ini ya.
Nah, ini ada yang usus goreng dan juga kulit ayam goreng. Nah,
Setelah itu di sini juga ada telur puyuh ya Mas ya.
Nah, telur puyuh.
Nah, Reza dan juga Ayu, untuk mengetahui lebih dalam tentang gulai tikungan ini, saya akan mewawancarai salah satu pedagang gulai tikungan di kawasan Jalan Mahakam Blok M ini.
Oke, Mas boleh perkenalkan namanya siapa?
Namanya Wildan, Mas.
Oke, Mas Wildan, ini kalau boleh tahu persiapan buka dari gulai tikungan ini itu dari jam berapa ya?
Kalau hari Ramadan kayak gini bukanya jam 5, Mas.
Itu udah mulai siap-siap atau baru buka aja, Mas?
Udah mulai siap-siap.
Udah mulai siap-siap.
Oke, kalau boleh tahu yang spesial dari gulai tikungan di sini tuh apa sih, Mas? Ini kan ada banyak nih gulai di sini ya, yang menjadi andalan dari Mas ini mungkin bumbu rempahnya yang beda kah atau apakah?
Bumbunya, Bang. Kadang apa dagingnya itu sama sate-satean.
Oke. Kalau boleh tahu bumbunya apa aja nih Mas yang ada dalam si gulai?
Bumbunya rempah-rempah, Bang.
Selain kuah, tadi kan saya sudah mencicipi ya. Selain kuah, itu juga ada daging-daging. Nah, selain daging-daging, untuk isian dari gulainya sendiri apa ya Mas kalau boleh tahu?
Kadang ada tetelan.
Oh, sama kuah.
Oke, dan yang paling menarik itu harganya yang katanya sih murah ya. Coba kita tanya langsung, berapa sih Mas harganya satu porsi gulai ini?
Porsinya 10.000, Mas.
Satu porsi.
Jadi memang yang menjadi daya tarik selain memang gulai tikungan di sini harganya yang murah ataupun juga pilihan yang banyak.
Harga gulai tikungan di sini cukup murah, yaitu dengan 10.000 Anda bisa memakan gulai tikungan dengan isian yaitu daging dan juga tetelan-tetelan.
Nah, bagi Anda yang memang mencari suasana sahur yang berbeda, tidak hanya di rumah ataupun di dalam ruangan.
Anda bisa langsung mengunjungi Jalan Mahakam yang berada di Blok.
M di Jakarta Selatan dan bisa mencicipi kuliner-kuliner yang ada di Blok M ini.
Salah satunya ada gulai tikungan, ada juga jajanan seperti sate dan juga ada sosis bakar dan juga berbagai macam dumpling lainnya, serta nasi goreng yang bisa mengenyangkan perut Anda untuk mempersiapkan ibadah puasa Anda hari ini.
Kembali ke studio Reza dan juga Ayu.
Makan gulai tikungan ketika pagi-pagi dingin gini memang rasanya paling cocok.

di jalan mahakam
Gulai tikungan itu nggak cukup satu porsi. Saya yakin kalau misalkan Naufal dan Reza makan gulai tikungan minimal 3 porsi seperti itu ya.
Ditambah dengan sate-sateannya pasti banyak juga, 10.000 satunya, tapi pulang bisa lebih dari 50.000 kayak kalau saya sendiri.
Itu dia makanya. Jadi kita harus menyiapkan budget yang, tapi tidak apa-apa, yang penting tenaganya terisi untuk sahur.
Terima kasih banyak atas laporan Anda, produser lapangan CNN Indonesia, Naufal Zakwan melaporkan langsung dari Jakarta. Selamat sahur.